Aku rangkul, kau pilih pisah.
Ini adalah kisah tentang perjalanan terciptanya karya seni anak bangsa.
Sebuah seni pertunjukan yang terinspirasi dari anggota tubuh manusia.
Diceritakan dengan lantunan irama sinden dan musik pengiring.
Menyarikan pesan-pesan kehidupan lewat gerak tari dan wayang.
Inilah seni Sukuraga, memecah makna raga, menyesap pesan untuk jiwa.
Sukabumi, kota yang memiliki ikon mochi ini memiliki berbagai kesenian asli.
Terletak di kaki Gunung Gede dan Gunung Pangrango, menjadikan kota ini sejuk dan kaya dengan pesona alamnya.
Tak jarang, keindahan alam memberikan inspirasi dan ide kreatif.
Bagi mereka yang melihatnya.
Tak heran jika warga Sukabumi memiliki kreativitas dan menghasilkan banyak karya seni.
Tak jauh dari pusat kota, sebuah seni asli Sukabumi lahir dari seorang seniman paruh baya yang masih aktif berkarya.
Fendi, panggilan akrabnya, merupakan pencipta seni wayang Sukuraga. Wayang Sukuraga.
Merupakan seni pentas yang memadukan berbagai jenis seni menjadi satu pertunjukan.
Mulai dari seni rupa, musik, teater wayang, hingga sastra.
Banyaknya seni yang dipadukan tak lepas dari tingginya kreativitas dan keahlian pria kelahiran 16 April 1958 ini.
Menggeluti seni lukis sejak usia muda, membuat Fendi mengawali karirnya sebagai seorang pelukis.
Lukisan yang terpasang di sudut ruangan galeri merupakan cikal.

merupakan cikal bakal wayang sukuraga
Lukisan yang menggambarkan bagian-bagian anggota tubuh ini.
Diberi judul Langkah-Langkah, dibuat pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh.
Untuk mencapai konsep utuh seni wayang Sukuraga,
Fendi melewati proses pencarian jati diri seninya.
Menggali ulang potensi yang dimiliki.
Menuliskan jejak-jejak perjalanan hidup.
Semuanya ia tuangkan menjadi satu dalam puisi dan narasi.

Merasa tak cukup lewat puisi dan narasi, ia pun mewujudkannya dalam bentuk wayang.
Karya seni yang nantinya akan memainkan peran dan diberikan karakter.
Inilah wayang Sukuraga.
Menggunakan.
Media kulit yang diukir membentuk tokoh pewayangan.
Proses kreativitas ini pun memakan waktu 6 tahun bagi Fendi untuk meyakinkan diri.
Kalau persamaannya itu sama ada wayang kulit.
Ini dibuat juga dari kulit dengan terawang.
Bisa dimainkan di malam hari pakai sinar lampu cahaya.
Kalau siang hari juga tidak perlu, seperti wayang kulit pada umumnya persamaannya.
Perbedaannya kalau wayang kulit pada umumnya itu mengacu pada literasi Ramayana Mahabharata.
Kalau yang Sukuraga itu sama sekali tidak.
Tapi mengacu pada manusia itu adalah pemimpin.
Manusia itulah dalang, Sukuraga itulah wayang.
Nah, itu yang mengacu pada karena manusia itu adalah katanya khalifah.
Dan di sini ada manusia itu dalang, sukuraga itu anggota tubuh, itu adalah wayang.
Tokoh dalam wayang Sukuraga tidaklah seperti pewayangan Mahabharata atau Ramayana.
Konsep surrealisme tetap menjadi ciri khas Fendi.
Tokoh rekaan ini mengacu pada bagian tubuh manusia.
Seperti kaki, tangan, mulut, dan lainnya.
Selain tokoh pewayangan, terdapat pula gunungan.
Gunungan mempunyai penafsiran bahwa setiap bagian tubuh sang Sukuraga.
Atau manusia memiliki cerminan seperti dalam ajaran agama Islam.
Jadi disambungkan dengan kepercayaan di agama kami bahwa.
Di suatu saat anggota mulut kita itu seperti mulut akan ditutup.
Yang lain akan berbicara.
Nah, di situlah anggota tubuh kita sebetulnya itu berbicara.
Bukan hanya kira nanti, tapi hari ini sampai di akhir.
Setelah berhasil menciptakan tokoh tokoh wayang Sukuraga.
barulah pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Fendi melakukan pementasan perdana di tengah perkampungan.
Tokoh-tokoh dalam wayang Sukuraga diharapkan dapat memberikan kesadaran bahwa.
Manusia sering kali berbuat salah.
Contohnya, ketika kaki melangkah ke wilayah yang salah dapat membahayakan diri.
Ketika mulut berbicara kasar, dapat menyakiti hati orang lain.
Tangan yang seharusnya untuk membantu malah dipakai mencuri.
Beragam filosofi terkandung dalam seni wayang Sukuraga.
Baik pesan kehidupan dan pesan kebaikan.
Ingin ditampilkan dalam pertunjukan.
Namun, Fendi ingin mengedepankan pesan bahwa manusia sebagai dalang dalam kehidupan.
Harus mampu mengendalikan wayang-wayangnya, yaitu anggota tubuh.
Agar dapat menjejaki kehidupan yang lebih baik dan menghindari hal-hal buruk.
Dalam cerita wayang Sukuraga diambil dari kisah kehidupan sehari-hari.
Seperti konflik emosi pada diri manusia, dinamika kehidupan,
Karakter tokoh wayang Sukuraga tampak lewat warna-warna yang diberikan.
Fendi memberikan warna yang dominan seperti kuning, merah, biru untuk karakter pemberani.
Hampir setiap tokoh memiliki beberapa warna yang melekat di tubuhnya.
Ini juga menegaskan bahwa tokoh-tokoh ini tak hanya memiliki satu karakter layaknya manusia.
Natila ada lima bilah nada dalam seni Sunda warisan.
dalam seni senda penesan budaya bangsa

Harusnya lebih.
Фу не?
Dalam seni pertunjukan, tak lengkap jika tak ada musik yang mengiringi.
Tak hanya wayangnya yang eksentrik, musik yang mengiringi wayang Sukuraga pun sangat menarik.
Kolaborasi jenis musik etnik dan modern dialunkan.
Ini pun terlihat dari alat musik yang digunakan.
Seperti gendang, saron, suling, gong, biola, dan gitar bas.
Memberikan nuansa pertunjukan wayang.
Yang tak biasa.
Seni Sunda warisan budaya bangsa.
Untuk jenis musik itu sebetulnya jenis musik yang digunakan oleh Sukuraga adalah musik kolaborasi.
Sebetulnya jadi ya masuk yang dimaksud musik kolaborasi ini antara perpaduan antara musik tradisional dan musik barat.
Jadi kalau misalkan berkaca pada perbedaan, wayang pada umumnya kan memang secara pertunjukan musik yang digunakan.
Instrumen atau pengiring yang digunakan memang tradisional Sunda kan.
Kalau yang ada pada wayang Sukuraga ini memang berbeda dengan wayang pada umumnya, menggunakan musik itu tadi, kolaborasi.
Yang di mana ada elemen atau idiom tradisional dan musik barat. Gitu.
Lantunan suara sinden menyatu begitu merdu bersama iringan musik Sunda yang lembut, menjadikan setiap lirik terdengar begitu harmonis.
Pertunjukan wayang Sukuraga biasanya berdurasi 1 sampai 2 jam, sehingga tak hanya satu lagu saja yang dinyanyikan.
Ada beberapa lagu yang dinyanyikan untuk mengiringi pertunjukan.
Di antaranya Daminati Lada, Kudu Lempang, Nyanyian Mata Telinga Tangan, dan Suku Raga Suku Bangsa.
Sedikitnya, satu nyanyian berdurasi 1 sampai 2 menit.
Musik pengiring wayang Sukuraga selalu dinamis.
Dalam satu pertunjukan, ada kalanya.
Effendi dan tim musiknya selalu bereksplorasi dan improvisasi.
Musik pengiring pun juga dapat berkolaborasi dengan seniman lain dalam pertunjukannya.
Seperti dengan pembacaan puisi, teatrikal, tarian,
Sehingga pertunjukan pun tidak monoton.
Dalang menjadi sutradara sekaligus pelakon tunggal dalam pertunjukan wayang Sukuraga.
Dalam setiap pertunjukannya, dalang langsung bermain di panggung tanpa menggunakan mediator kain putih dan cahaya.
Seperti pertunjukan wayang yang biasa dijumpai.
Selain menjadi dalang, Fendi juga memainkan alat musik.
Kedua tangannya aktif memainkan alat musik saron dan gendang.
Sedangkan kakinya menginjak alat musik kecrek.
Ia juga melantunkan nyanyian Sukuraga.
Multi peran dalam pertunjukan.
Wayang Sukuraga memiliki filosofi bahwa manusia harus bisa memainkan perannya seorang diri.
Beragam seni memang menyatu dalam wayang Sukuraga.
Satu yang tak kalah menarik adalah pertunjukan tarian Kudu Lempang.
Tarian ini sekilas terlihat seperti pertunjukan tarian kuda lumping.
Namun yang membedakannya adalah atribut yang digunakan.
Dalam kuda lumping, kuda sebagai tunggangannya.
Sedangkan dalam kudu lempang, kaki manusia sebagai tunggangannya.
Kudu Lempang merupakan tarian kreasi turunan yang memasukkan unsur wayang Sukuraga.
Syarat dengan filosofi.
Kudu Lempang memiliki makna bahwa ketika melangkah.
Mengejar harapan akan selalu dihadapkan dengan tantangan dan gesekan.
Selain itu, atribut kudu lempang yang berupa kaki.
Menyimbolkan bahwa manusia dihadapkan pada pilihan persaingan serta perjuangan.
Untuk mencapai proses keberhasilan.
Manusia menggunakan kaki sebagai tumpuan utama untuk menjalani kehidupan.
Selamat siang Pak Fendi.
Baik, kali ini saya sudah berada di tengah-tengah seni pertunjukan wayang Sukuraga.
Yaitu wayang asli dari kota Sukabumi.
Di dalam wayang Sukuraga sendiri terdapat tarian Kudu Lempang.
Kudu Lempang ini merupakan salah satu seni tari yang dipadukan dengan pencak silat dan kudu lempang.
Kuda Lumpang ini ada uniknya.
Uniknya itu terbuat dari bagian tubuh manusia, yaitu kaki.
Yang memiliki filosofi.
Jika kita ingin memiliki keinginan, kita harus berusaha dengan berjalan.
Dan Kudu Lumpang sendiri dimainkan juga dengan seni karawitan dan juga tarian hentakan kaki ya Pak ya.
Saya akan mencoba beberapa tarian kudu lempang yang dipandu langsung sama Pak Fendi.
Sebagai pencipta Kudu Lembang.
Pertunjukan Kudu Lempang dimainkan oleh lima orang pemain atau lebih.
Ciri khas yang tidak lepas dari tarian Kudu Lempang adalah pada bagian kepala Kudu Lempang.
Harus saling bersenggolan atau bersentuhan.
Dan kaki harus dihentakkan.
Hingga mengeluarkan bunyi.
Gerakan tarian kuda lempang diambil dari seni tarian pencaksilat dan tarian kuda lumping.
dan memiliki peluang untuk mencapai kekuatan yang lebih berharga
dan memiliki peluang untuk mencapai kekuatan yang lebih berharga

Untuk mencapai eksistensi seperti sekarang.
Fendi bersama kelompok wayang Sukuraga harus berjuang keras.
Ia harus menempuh perjalanan panjang untuk mendapat pengakuan dari masyarakat.
Hingga pada 2013.
Wayang Sukuraga tampil memukau pada Gunungan Internasional Wayang dan Puppet Festival di Bandung.
Selain itu, Wayang Sukuraga juga mendapat penghargaan anugerah inovasi tingkat Jawa Barat sebagai pendidikan karakter bangsa.
Ya, alhamdulillah di ACC dan dapat penghargaan sebagai anugerah inovasi Jawa Barat dengan kategori seni budaya wayang Sukuraga sebagai pendidikan karakter bangsa.
Nah, di situlah semua termasuk pemerintah daerah juga merasa perlu nih katanya, wah ini berarti asli Sukabumi karena di tempat lain tidak ada.
Pada 12 Februari 2016.
Wayang Sukuraga pun dikukuhkan dan mendapatkan pengakuan dari pemerintah Kota Sukabumi, Jawa Barat.
Hal ini dituangkan dalam surat keputusan Wali Kota Sukabumi nomor 55 tahun 2016 tentang wayang Sukuraga sebagai kesenian asli daerah Kota Sukabumi.
Karena ini sudah menjadi kita canangkan sebagai kesenian tradisional asli Sukabumi, kami juga melalui Dinas Pendidikan.
Nanti akan membuat sebuah metode khusus yang
Metode dalam kerangka pendidikan karakter anak.
Ini yang kita linkkan, kita kolaborasikan dengan keberadaan Kampung Sukuraga yang sudah ada di salah satu wilayah di wilayah Kota Sukabumi.
Sehingga harapan kami nanti anak-anak juga bisa belajar langsung karakter asli wayang Sukuraga.
Apakah nanti datang ke sekolah atau anak-anak ini bisa berkunjung ke kampung Sukuraga tersebut.
Fendi tak menyangka berawal dari rumah budaya Kampung Sukuraga, kini tempatnya bertransformasi menjadi galeri dan workshop.
Banyak pengunjung dari luar kota Sukabumi datang untuk melihat lukisan yang terpasang di galeri ini.
Tak sekedar menikmati lukisan karya Fendi.
Pengunjung juga diberikan pemahaman literasi soal wayang Sukuraga.
Para pengunjung juga dapat mengikuti kegiatan membatik dan melukis motif tokoh wayang dan mewarnai wayang Sukuraga.
Seperti inilah keseharian yang disuguhkan di rumah budaya Sukuraga.
Selain menjadi identitas dan entitas kesenian Kota Sukabumi.
Kini, wayang Sukuraga menjadi sarana pendidikan karakter yang diterapkan oleh para pendidik.
Seperti yang dilakukan oleh Diah Lesmaya.
Yang berprofesi sebagai dosen PGSD spesialis pendidikan karakter berbasis kearifan lokal.
Diah menerapkan pendidikan karakter menggunakan wayang Sukuraga.
Mulai dari jenjang pendidikan dasar hingga perguruan tinggi.
Adalah.
Cerminan bagaimana konflik yang terjadi dalam anggota tubuh kita terhadap apa yang dilakukannya.
Korelasinya dengan pendidikan karakter.
Sukuraga ini membawa kita untuk menyadari diri kita siapa.
Dan apa yang harus kita perbuat sebagai manusia?
Apa yang bisa kita lakukan dan yang tidak boleh kita lakukan.
Oleh anggota tubuh kita.
Jadi Sukuraga mempunyai spesifikasi.
Untuk mengarahkan panca indera kita.
Anggota tubuh kita.
Selain menjadi bahan pendidikan karakter.
Beberapa akademisi perguruan tinggi pun melakukan penelitian pada wayang Sukuraga.
Sebagai kesenian asli Kota Sukabumi.
Kemudian dikembangkan menjadi kurikulum mata kuliah literasi membaca.

Itu membuat penelitian tentang wayang Sukuraga.
Saya masukkan ke dalam peningkatan literasi mahasiswa saat itu.
Yaitu literasi membaca dan menulis.
Saya masukkan ke dalam kurikulum.
Namun sebelum ke dalam kurikulum membaca menulis,
Saya kembangkan di mata kuliah Bahasa Indonesia.
Saya kembangkan dulu di mata kuliah seni rupa.
Saya bekerja sama dengan Pak Fendi.
pak fendi sebagai dosen tamu

Dosen tamu di PGSD saat itu.
Mengajarkan mulai dari cara membatik.

Jaga. Tidak minta pengetahuan dari kamu.
Seiring dengan kemajuan zaman.
Di mana kearifan lokal harus berinteraksi dengan perkembangan teknologi.
Wayang Sukuraga kini bertransformasi melalui digitalisasi.
Aplikasi digital pendidikan karakter berbasis wayang Sukuraga.
Dapat diunduh pada ponsel pintar.
Ada empat fitur yang bisa dipilih di aplikasi ini.
Yaitu simulasi, pengetahuan, info, dan kuis.
Sebagai pembelajaran karakter bagi anak.
Di dalamnya ada pengetahuan tentang anggota tubuh manusia.
Pada naskah tertera, kapan si mata harus bicara.
Pada naskah tertera kapan si mulut harus bicara.
Di naskah terbaca peran mata dahulu tiba.
Di panggung lain cerita, mulut mendahului mata.
Bicara tanpa fakta.
Tangan harusnya memberi, si tangan malah mencuri.
Harusnya kaki menjemput rizki.
Malah kaki mencari rezeki.
Kini, di usianya yang semakin senja.
Fendi berharap wayang Sukuraga bisa menjadi warisan kearifan lokal budaya Sunda.
Dan terus dilestarikan. Di tangan malah
Harusnya kaki menjemput rizki.
Malah kaki mencari rizki.
Bagi Fendi, budaya itu membuat manusia menjadi halus.
Seni itu membuat
Jiwa menjadi peka.
Dengan melahirkan wayang Sukuraga.
Diharapkan masyarakat bisa semakin peka dengan budaya.
Dan memperhalus perilaku kepada sesama.
sampai jumpa di video selanjutnya